Sementara itu pemirsa, seorang perempuan di Kabupaten Kendal, Jawa Tengah.
Tewas dibunuh dan jasadnya dicor di dalam bak mandi.
Setelah menjalani pemeriksaan secara intensif.
Tersangka mengaku telah menjalin asmara dengan korban selama 4 bulan terakhir.
Senin pagi, tersangka pembunuhan seorang perempuan dengan cara dicor.
Menjalani pemeriksaan intensif di ruang penyidik Polres Kendal, Jawa Tengah.
Dari hasil pemeriksaan diketahui bahwa tersangka memiliki hubungan asmara dengan korban.
Yang merupakan teman istri tersangka.
Tersangka Didik Ponco Sulistyo telah menjalani hubungan asmara dengan korban Fitri Anggraini.
Selama 4 bulan terakhir.
Sebelum membunuh, Didik sempat menjemput korban ke rumahnya di Desa Puguh, Kendal, Jawa Tengah.
Di rumahnya, Didik meminta uang yang dipinjam korban satu bulan lalu sebanyak Rp500.000.
Namun korban kemudian memaki tersangka dengan kata-kata kotor.
Marah dan emosi karena dimaki-maki korban.
Tersangka kemudian mendorong korban hingga korban jatuh ke lantai.
Merasa belum puas, tersangka kemudian mengambil selendang dan menjerat leher korban.
Tersangka yang takut karena tubuh korban sudah membiru, membawa dan menaruhnya ke dalam bak mandi.
Tersangka kemudian pergi ke toko bangunan untuk membeli semen.
Tubuh korban kemudian ditimbun dengan pasir dan menutupnya dengan semen sebanyak dua lapis.
Setelah yang tersangka atau pelaku kita amankan, kita melakukan pemeriksaan secara intensif.
Dan dari pemeriksaan kita ketahui bahwa sebelum dibunuh.
Ternyata antara korban dan pelaku sudah memiliki hubungan segitiga.
Dan pada saat akan dilakukan eksekusi juga mereka melakukan hubungan layaknya suami istri di rumah pelaku.
Kejadian ini terungkap saat petugas menangkap Didik dalam kasus pembegalan.
Dalam pemeriksaan yang dilakukan petugas, tersangka justru mengakui kejahatan lain yang dilakukannya.
Yakni membunuh Fitri yang berprofesi sebagai pemandu lagu.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat dengan pasal 340 dan 338 KUHP dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.